Sertifikasi kompetensi itu mampu menunjang.
Supaya mewujudkan SDM yang unggul, Pak.
Pada Rabu 23 September 2020 lalu,
Ketua Badan Nasional Sertifikasi Profesi BNSP Kunjung Masehat.
Menyerahkan sertifikat lisensi pendirian lembaga sertifikasi profesi atau LSP.
Kepada Direktur Utama Bank BRI Sunarso.
Dalam video meeting yang dilaksanakan dalam acara launching BRI LSP secara online.
Acara digelar secara online dengan menerapkan protokol kesehatan yang ketat.
Tamu yang hadir diminta untuk melakukan rapid test.
Menjaga jarak, dan mengenakan masker.
Ketua BNSP Kunjung Masehat yang hadir sekaligus menjadi narasumber.
Dalam talkshow virtual bersama Direktur Utama BRI Sunarso.
Juga Wakil Menteri BUMN Kartiko Wirjoatmojo mengatakan.
Pentingnya kepemilikan sertifikasi bagi profesional.
Utamanya di bidang perbankan.
LSP BRI adalah salah satu LSP P2 yang pertama di perbankan.
Jadi satu-satunya yang diperbankan hanya di SBBRI.
Tentunya dengan RSPBR ini akan memberikan pelayanan khususnya.
Kepada semua anggota atau semua karyawan di bidang perbankan yang ada di BRI.
Nanti akan menjadi tempat TUK-nya adalah semua BRI-BRI yang ada di Indonesia.
Yang akan ditentukan oleh pihak BRI sebagai tempat uji kompetensi.
Nah, tentunya dengan adanya LSP ini salah satu alat bagi kita untuk membuktikan.
Bahwa seseorang itu kompeten pada bidangnya.
Sesuai yang ada disepakati dengan BNSP, saat ini ada 22 skema.
Yang akan dilakukan oleh BRI yang terkait dengan general banking.
Treasure dan lain-lain. Dan inilah yang menjadi salah satu unggulan.
Dalam rangka untuk menciptakan SDM unggul, khususnya di Bank Rakyat Indonesia.
Tentunya kita berharap dengan berdirinya LSP ini akan memberikan pelayanan.
Kepada semua karyawan BRI yang ada di Indonesia untuk membuktikan.
Bagaimana tingkat kompetensinya, sekaligus akan melihat daya saing tenaga kerja kita.
Khususnya di bidang perbankan, tidak hanya dari domestik tetapi juga di internasional.
PT Bank Rakyat Indonesia Persero Tbk secara resmi menghadirkan BRI LSP.
Atau Lembaga Sertifikasi Profesi BRI yang merupakan lembaga sertifikasi profesi.
Perbankan pertama di Indonesia untuk menciptakan sumber daya manusia unggul.
Dan berdaya saing global.
BRI LSP merupakan LSP perbankan pertama yang telah berdiri sejak 29 Oktober 2019.
Dan telah mendapat akreditasi BNSP.
Sertifikat yang dikeluarkan telah diakui.
Secara nasional di Indonesia dan Asia Tenggara.
Selain hal tersebut, BRI LSP mengacu kepada standar kompetensi kerja nasional Indonesia.
Sehingga akan memiliki added value dan daya saing bagi para pekerja BRI Group.
BRI LSP memiliki 22 skema uji kompetensi, 31 asesor yang siap melakukan pengujian kompetensi.
Dengan target peserta uji sebanyak 30.
Di mana jumlah tersebut akan bisa bertambah.
Pengembangan skema sertifikasi dan target peserta dari semua BRI Group.
Dengan hadirnya BRI LSP diharapkan menambah kekuatan BRI dalam mengembangkan SDM yang kompeten.
Dan ahli dalam setiap bidang tugasnya.
Menyusul pada hari Kamis 24 September 2022.
Ketua BNSP Kunjung Masehat juga menyerahkan surat keputusan Ketua BNSP.
Tentang lisensi kepada Lembaga Sertifikasi Profesi PT Kereta Api Indonesia.
Direktur Utama PT KAI Didik Hartianto dalam sambutannya mengatakan.
LSP ini dimaksudkan untuk meningkatkan SDM PT KAI.
Sebagai jaminan pelayanan dan keselamatan moda transportasi kereta api.
yang diperlukan oleh bnsp
Optimal.
Dengan memiliki sertifikasi kompetensi.
Maka akan mempengaruhi dan memberikan jaminan baik terhadap pemegangnya.
Ataupun pihak lain.
Penyerahan keputusan tersebut dilaksanakan di kantor Jakarta Railway Center Juanda, Jakarta.
Surat tersebut meliputi 10 skema kompetensi yang telah disepakati.
Untuk meningkatkan kompetensi para pekerja perkereta apian.
Dalam melakukan pelayanan masyarakat di bidang transportasi.